Presiden Joko Widodo meninjau proyek renovasi Masjid Istiqlal Jakarta pada Jumat pagi.
Renovasi ditargetkan rampung pada April mendatang sehingga sudah bisa digunakan saat memasuki bulan Ramadan.
Renovasi ini merupakan renovasi terbesar sejak 41 tahun silam dengan menelan biaya sebesar 475 miliar rupiah.
Presiden Jokowi menegaskan meskipun direnovasi namun tidak merusak atau mengganti sejumlah hal.
Sebab Masjid Istiqlal merupakan warisan budaya.
Renovasi meliputi perbaikan pencahayaan, penggantian sound system, perluasan lahan parkir, dan pembenahan taman masjid.
Dari hasil tinjauan ini, Presiden Jokowi mengusulkan pembangunan terowongan bawah tanah yang menghubungkan Masjid Istiqlal dengan Gereja Katedral.
Ini kan sudah dimulai tahun yang lalu, kita harapkan nanti sebelum Ramadan sudah bisa selesai sehingga bisa dipakai.
Ini adalah renovasi besar sejak 41 tahun yang lalu karena anggaran yang diperlukan untuk ini ya cukup gede.
Usulan untuk dibuat terowongan dari Masjid Istiqlal ke Katedral.
Tadi sudah saya setujui sekalian sehingga ini menjadi sebuah terowongan silaturahmi.
Tidak kelihatan berseberangan tapi silaturahmi terowongannya.
Sehingga tidak nyebrang, kalau nyebrang itu kayak berseberangan.
Nah, sekarang pakai terowongan bawah menjadi terowongan silaturahmi.